Halo, ada kabar baik nih bagi Anda para pecinta sepeda.
Ini ada sepeda kayu listrik inovasi baru karya anak bangsa.
Yang tentunya menambah pilihan kebutuhan kendaraan ramah lingkungan.
Saya berkesempatan mencoba sepeda kayu listrik ini.
Sumber daya listriknya berasal dari baterai litium yang dibalut bahan tahan air.
Perlu waktu 3 jam untuk pengisian penuh daya baterai.
Untuk penggunaan sejauh 30 km dengan kecepatan 30 hingga 40 km per jamnya.
Sayangnya, baterai litium ini masih harus diperoleh secara impor.
Sehingga mempengaruhi harga sepeda yang mencapai 10 juta rupiah.
Pengoperasian sepeda kayu listrik ini hampir sama dengan motor metik.
Walau belum dilengkapi dengan penanda kecepatan,
Sepeda ini sudah memiliki penunjuk kapasitas daya baterai.
Untuk perawatan baterainya sendiri.

Ini sangat ringan sekali karena baterai ini sudah ada di dalam casingnya.
Sehingga dia anti air, terus kemudian daya tahannya juga cukup lama.
Dia bisa bertahan lebih dari 3 sampai 4 tahun tergantung pemakaian yang normal sih sebetulnya.
Jadi investasinya worth it lah untuk apa namanya dengan baterai listrik.
Ada saran gimana cara untuk masyarakat yang berniat nih untuk beli? Iya.
Bagaimana cara proses perawatan?
Iya, sebetulnya kita sudah sampaikan bahwa material kayu tadi memang kekhawatiran adalah patah, ya.
Terus kemudian rayap atau mungkin ada kerusakan, gores-gores misalkan.
Maka kita coba seminimal mungkin meminimalisir hal itu dengan membuat misalkan lapisan anti gores.
Terus kemudian dia tahan air, terus kemudian dia secara physically juga sudah memenuhi.
Kalaupun misalkan kita kasih garansi, kalau patah kita ganti baru.
Jadi kita dapat di
Sepeda kayu listrik ini menggunakan dua jenis kayu, yaitu kayu pohon karet dan kayu jabon.
Selain karena bobotnya yang ringan, kayu pohon karet dan kayu jabon juga mudah ditemui.
Karena produksinya yang tinggi.
Walau ringan, sepeda kayu listrik ini mampu menahan bobot hingga 150 kg.
Selain itu, bentuk sepeda juga dapat dibuat sesuai keinginan.
Seperti bentuk sepeda ini yang dibuat mirip dengan bentuk Pulau Bali.
Sepeda kayu listrik ini mulai dipasarkan sejak 6 bulan yang lalu.
Dan hingga saat ini sudah terjual sekitar 50 unit.
Sudah sekitar 15 menit saya mengendarai sepeda ini.
Dan yang saya rasakan, tarikannya cukup kuat dan baterainya bisa dibilang cukup tahan lama.
Walau begitu, untuk ukuran desain ini bisa dibilang cukup kaku.
Sehingga jika saya melewati jalanan yang sedikit bergelombang,
Saya akan merasa lebih terguncang jika dibandingkan dengan sepeda lainnya.
kepala kepala kepala
Walau spesifikasinya masih sederhana,
Sepeda kayu listrik ini patut diapresiasi sebagai salah satu karya anak bangsa.
Yang mampu bersaing di pasar sepeda nasional.
Marsha Anastasia, Depok.